Jalan lain untuk mengambil darah Kian Santang. Ini adalah.

Begitu bersedih? Kanda, Dinda bersedih karena memikirkan putraku Surawisesa.
Yang selalu saja mendapatkan perlakuan berbeda dari anak-anak Yunda Subanglarang.
Kenapa Dinda bisa berpikir seperti itu?
Kanda, Nimas Rara Santang tidak kalah jahatnya pada Dinda.
Dia yang sudah membuat Dinda jadi seperti ini.
Dinda menjadi sakit seperti ini?
Bukannya Kanda tidak percaya.
Kanda selalu saja membela anak.
Anak dari Yunda Subanglarang.
Kanda berjanji kepadamu.
Kanda akan menanyakan hal itu setelah persoalan Galuh selesai.
Kanda mohon pengertian.
Selalu saja Kanda Prabu Siliwangi.
Membela anak-anak Yunda Subanglarang.
Aku benci pada mereka.